Transfer oleh pemerintah pusat ke desa.
Yang harus dipedomani adalah.
Bahwa untuk menjaga dan tetap terjaganya.
Ekonomi masyarakat di pedesaan.
Maka dana desa wajib digunakan untuk padat karya tunai.
Dengan skema swakelola.
Padat karya tunai dimaksudkan untuk
Masyarakat-masyarakat yang di desa, pertama.
Yang miskin, yang menganggur, setengah menganggur.
Dan kelompok marginal lainnya.
Tetap mempunyai akses untuk mendapatkan.
Upah dalam pekerjaan padat karya tunai.
Di desa supaya bisa menjaga kesinambungan ekonomi yang ada di desa.
Ini kebijakan pertama.
Dan Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Atas perintah Bapak Presiden sudah mengeluarkan edaran.
Bahwa dana desa bagi desa yang sudah cair.
Untuk pelaksanaan program padat karya tunai di desa.
Dengan skema upah pekerja dibayar secara harian.
Ini untuk menjaga agar masyarakat tetap punya pendapatan.
Di tengah ekonomi yang makin sulit.
Dalam padat karya tunai itu dijaga.
Berdasarkan pada protokol kesehatan.
1,5 atau 2 meter.
Dan lain sebagainya.
Terkait dengan pencegahan dan penanganan.
Sebetulnya telah mengeluarkan Permen.
Nomor 11 Tahun 2009.
Tentang pedoman prioritas penggunaan dana desa.
Secara eksplisit ditekankan bahwa.
Dana desa bisa dipakai untuk langkah-langkah pencegahan.
Di bidang pelayanan sosial dasar.
Khususnya bidang kesehatan masyarakat di desa.
Antara lain diatur tentang
Mengkampanyekan pola hidup.
dan juga untuk menjaga kemampuan
Sehat dan bersih di desa.
Permen Desa telah memberikan peluang kepada desa.
Agar bisa menggunakan dana desa.
Untuk kita menjaga.
Mencegah berbagai macam aspek.
Khususnya terkait saat ini.
Dengan meluasnya virus corona atau COVID-19.
Bila desa-desa yang sudah terdampak.
Setiap pemerintah desa harus mempedomani.
Dan mengikuti instruksi.
Penanganan COVID-19 di daerah.
Dalam hal ini kepala daerah.
Apa saja yang digunakan?
Disesuaikan dengan tingkat eskalasi.
Yang berada di desa.
Artinya bahwa dana desa.
Bisa. Kalau pertanyaan demikian.
Bisa dipakai untuk
Pencegahan dan sekaligus penanganan.
Oleh sebab itu,
Kepada seluruh jajaran pemerintah desa.
Kepala Desa, Badan Permusyawaratan Desa.
Dan perangkat desa.
Bahkan tokoh-tokoh masyarakat.
Kami menghimbau untuk segera.
Melakukan langkah-langkah persiapan.
Dengan tetap.
Instruksi dari gugus tugas.
Yang ada di daerah.
Sehingga penggunaan dana desa.
Bisa disesuaikan dengan kebutuhan-kebutuhan masyarakat.
Yang ada di desa.
Sesuai dengan eskalasi.
Yang dialami oleh masyarakat desa.
Yang ketiga, kami juga
Menitik beratkan pada perhatian.
Seluruh jajaran pemerintah desa.
Menyiapkan seluruh dokumen.
Persyaratan pencairan.
Dana desa.
Yang tahun ini.
Kebijakannya ditransfer dari.
Rekening kas umum negara.
Ke rekening umum kas desa.
Banyak syarat yang belum dipenuhi.
Segera untuk dipenuhi.
Supaya dana desa bisa cepat.
Dan digunakan sebesar-besarnya.
Yang pertama untuk padat karya tunai di desa.
Yang kedua, untuk kita mencegah.
Di bidang pelayanan.
Kesehatan masyarakat di desa.
Dan apabila dipandang perlu.
Disesuaikan dengan kebutuhan masyarakat desa.
Kita gunakan untuk penanganan.
Corona atau COVID-19.
Hal lain yang kami titipkan adalah
Kerjasama dan koordinasi.
Yang baik di jajaran pemerintah.
Desa dan BPD.
Dengan tetap berkoordinasi dengan
Pemerintah kabupaten atau kota.
Atau dinas terkait.
Mekanisme perubahan APBDes.
Kalau belum ada padat karya tunai di desa,
Dalam tahap pertama.
Supaya program padat karya tunai di desa.
Yang tadinya di tahap ketiga.
Tahap kedua dialihkan menjadi tahap pertama.
Bagi desa yang belum terbit perdesnya.
Dan tidak ada.
Program padat karya tunai di desa.
Segera melakukan perubahan APBDes.
Untuk memasukkan program padat karya tunai di desa.
Nah, ini yang kami perlu sampaikan kepada seluruh.
Terutama kepada jajaran pemerintah desa.
Pemenuhan syarat-syarat pencairan dana desa.
Karena untuk tahun ini.
Kepada 434 kabupaten dan kota Indonesia.
Dan di 74.953 desa.
Kalau ini cepat dipenuhi persyaratan.
Maka desa punya dana desa.
Yang bisa digunakan.
Sesuai dengan kebutuhan masyarakat yang ada di desa.
Dan apalagi bisa dipakai.
Untuk kita mengantisipasi.
Mencegah sekaligus menangani.
Luasnya dampak COVID-19.
Atau corona di daerah.
Izin Bapak, berikut.
Ada beberapa pertanyaan dari rekan-rekan media.
Untuk mekanisme penyaluran dana desa.
Itu seperti apa?
Apakah akan melalui channel-channel program?
Yang sudah dibuat sebelumnya.
Seperti bantuan pangan non tunai.
Berapa desa yang akan menerapkan ini?
Ya. Yang pertama kami jawab bahwa
Sebagaimana yang kami sampaikan tadi bahwa.
Penyaluran dana desa itu.
Dengan melalui pencatatannya.
Kabupaten dan kota.
Tapi dananya langsung ke desa.
Ini bisa cair.
Kalau ada tiga syarat.
Yang pertama ada Perbub.
Atau perwali tentang besaran alokasi.
Dan tata cara pembagian dana desa.
Di masing-masing desa.
Di wilayah kabupaten dan kota.
Yang kedua, ada Perdes tentang APBDes.
Dan yang ketiga ada surat kuasa.
Dari kepala daerah.
Bupati dan wali kota.
Distribusi penyaluran tahap pertama.
Kedua dan ketiga.
Dari KPPN ke rekening kas desa.
Nah, desa telah mempunyai banyak program.
Nah, kami sampaikan tadi.
Bila program padat karya tunai ini.
Tidak tercantum, maka dilakukan perubahan.
APBDes supaya dimasukkan.
Program padat karya tunai desa.
Yang kedua, apabila pencegahan.
Kami mintakan musyawarah bersama.
Untuk dimasukkan program-program pencegahan.
Nah, itu berapa desa pertanyaan?
Dana desa ini seluruh desanya.
Mendapatkan dana desa.
53 desa di 33.
Provinsi, 434 kabupaten dan kota.
Nah, ini kami mintakan supaya bisa.
Dibijaksanai supaya bisa digunakan.
Untuk kita mengantisipasi.
Atau eskalasi yang makin tinggi dari virus corona ini.
Untuk yang selanjutnya, rekomendasi apa
Yang Bapak bisa sampaikan kepada masyarakat?
Tingkat RT dan RW atau.
Kelurahan apabila kebijakan.
Isolasi ketat diberlakukan.
Ya, kami sampaikan bahwa.
Seluruh persiapan dan antisipasi.
Dilakukan itu dari sekarang.
Kita mencegah jangan sampai.
Virus ini masuk ke desa.
Jadi cegah dan tangkal.
Kita punya banyak protokol.
Di bidang kesehatan ada protokol kesehatan.
Mulai dari aspek yang paling sederhana.
Cara hidup bersih.
Menjaga jarak sosial, social.
RT, RW, dusun dan seterusnya.
Juga harus mempedomani.
Apa yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Melalui gugus tugas penanganan COVID-19.
Yang ada di daerah.
Nah, itu langkah-langkah pencegahan kita.
Langkah-langkah antisipasi kita.
Maka persiapan sudah harus dilakukan sejak sekarang.
Persiapan untuk musyawarah desa.
Dan lain sebagainya.
Nah, kalaupun tadi ada pertanyaan.
Sampai pada isolasi, kami belum sampai di sana.
Penggunaan dana desa yang dipakai untuk apa saja.
Mulai dari dusun sampai di RT RW.
Sampai di desa.
Di samping musyawarah desa juga.
COVID-19 di daerah dalam hal ini.
Kepala Daerah, Badan Penanggulangan Bencana.
Daerah dan instansi atau unit.
Kerja terkait lainnya.
Baik Bapak, cukup. Terima kasih.
Baik, terima kasih Bapak Ibu sekalian.
Jajaran pemerintah desa.
BPD seluruh Indonesia.
Sekali lagi kami juga menyampaikan.
Kita harus bersiap.
Dan juga kami tutup.
Pada pernyataan pers ini.
Seluruh pendamping desa.
Mulai dari tenaga ahli.
Pendamping desa di level kecamatan.
Dan pendamping lokal desa.
Di masing-masing desa.
Harus berperan lebih aktif.
Bekerja sama, berkoordinasi dengan masing-masing.
Pemerintah kabupaten, pemerintah kecamatan.
Dan pemerintah desa untuk ikut menanggulangi.
Ikut mencegah dan mengantisipasi.
Kami akan mencatat kinerja dari pendamping itu.
Sebagai bagian dari kinerja kita keseluruhan.
Membantu desa menangani virus corona ini.
Dan pada pendamping desa.
Kami minta untuk tetap.
Untuk memberikan laporan-laporannya.
Terutama kepada Kementerian Desa.
Terkait dengan penanganan.
Virus COVID-19 yang telah ada.
Yang dilakukan oleh masing-masing.
Demikian, lebih kurang kami mohon maaf.
Terima kasih atas perhatiannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera.
Untuk kita semua.
Press conference langsung dari gedung
PB, di mana tadi yang berbicara adalah
Taufik Majid selaku Dirjen Pembangunan.
Dan Pemberdayaan Masyarakat Desa.
Tertinggal. Tadi dikatakan bahwa.
Yang pertama, fokus untuk
Imbauan langkah antisipasi.
Dan juga pedoman.
Di mana agar pemerintah dan semua instansi terkait ini.
Lebih sadar untuk bisa.
Pencairan dana desa.
Untuk penanganan agar bisa mempercepat.
Penanganan corona khususnya.
Lalu juga tadi disebutkan terkait dengan.
Pencairan dana untuk.
Padat Karya Tunai Desa.
Lalu juga untuk pelayanan kesehatan desa.
Di luar wabah corona yang sekarang tengah terjadi.
Lalu tadi juga dikatakan bahwa.
Cegah corona masuk desa dengan protokol.
Yang ada, mulai dari mencuci tangan.
Gaya hidup sehat sampai dengan social distancing.
Yang harus dengan rajin dan terus-menerus.
Disosialisasikan oleh para aparatur desa dari mulai
RT RW juga di wilayah mana pun berada.
Dan yang terakhir adalah.
Kerjasama semua unit.
Agar langkah antisipasi ini dapat
Berjalan dengan baik dan juga simultan?
Dan demikian CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan kembali dengan informasi lainnya.
Di program-program CNN Indonesia nanti.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.